Waktunya kita ngabuburit mendekati waktu berbuka puasa, saatnya kita berburu takjil.
Kami akan ajak Anda ke Surabaya, Jawa Timur untuk jajan es timun lemon.
Untuk melepas dahaga saat buka puasa, ada minuman es timun lemon dari Surabaya.
Minuman ini terbuat dari timun yang diserut, kemudian ditambah sirup rasa melon dan lemon.
Segarnya hidangan ini bisa menjadi salah satu pilihan menu berbuka di bulan Ramadan kali ini.
Di pasar kuliner dadakan, warga membeli mie ragit khas Indramayu.
Makanan miragi terbuat dari tepung dicampur kuah santan, ikan, dan udang rebon yang hanya ada di bulan suci Ramadan.
Harganya yang terjangkau dan rasanya yang nikmat menjadikan mie ragit ini pilihan utama untuk berbuka puasa.